Kita ke informasi lain, unjuk rasa terjadi di depan kantor DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta Jumat siang.
Pengunjuk rasa meminta pembangunan Bandara Baru Yogyakarta atau New Yogyakarta International Airport dihentikan.
Menurut warga terdampak yang berhimpun dalam wahana Tritunggal WTT, 300 kepala keluarga tetap untuk menolak pembangunan bandara.
Salah satu alasannya karena bandara rawan atas bahaya tsunami.
Di sisi lain, 300 kepala keluarga telah setuju untuk menerima ganti rugi.
Kepala Humas Angkasa Pura I, Ibagus Ketut Yuliadnyana mengatakan bahwa lahan Bandara Yogyakarta telah siap 91%.
Ketut mengklaim uang ganti rugi telah diterima warga yang menerima kehadiran bandara.
Sementara itu ganti rugi sisanya atau konsinyasi akan dititipkan ke Pengadilan Negeri Wates.
Daerah kami bahkan dari tanah-tanah kas desa juga belum dibayar.
Dan ini warga-warga pro pun belum lunas, apalagi warga-warga kontra.
Jadi itu hanya isapan jempol saja.
Angkasa Pura mengatakan bahwa 90% terbayar.